Waalaikumsalam. Kotak apa itu, Pak? Sepatu. Baru? Iya. Memang sepatu lamanya.
Bapak ke mana? Ini bukan sepatu kerja, Bu. Tapi sepatu futsal. Bapak mau main futsal? Terima kasih ya, Mbak Isa. Mbak Surti. Saya yang makasih, Bu Nur. Saya. Saya. Saya. Aduh, makasih aja kok rebutan. Ya.
Udah Bu Nur, saya juga makasih. Iya, sama-sama. Mari Bu Nur. Ya. Mari Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kerja? Iya Bang Ojak.
Jagain pameran 2 hari, tapi mulainya besok. Sekarang briefing dulu. Ayo dah. Pur, kok lo diem aja, Pur? Katanya mau ngomong sama Citra. Aduh, aduh, aduh. Es dawet bikin seger buger. Bun Bun mau es dawet. Nggak usah.
Sayang, nanti kamu batuk. Nggak batuk, Bun Bun. Nggak mau. Ayo sayang. Nia mau es dawet. Ayo sayang. Nggak mau, Nia mau es dawet. Nggak mau. Iya, nanti ya. Nggak mau, Nia mau es dawet. Makasih ya, Bang Ojak. Iya.
Sama-sama. Mari, Mas Pur. Makasih, Mas Pur. Eh, Jak, duit gue, Jak. Oh, tadi aja lu belum ngasih gua impas. Eh, Pur, mestinya lu
Bisa nganterin dia ke pameran. Habis itu lu beliin bunga, lu kasih ke dia, habis itu lu tembak. Siapa tahu dia mau sama lu. Bisa diem nggak? Bisa diem nggak? Iya.
Masuk aja, Om Dim.
Kita mancing yuk.
Lu berdua kagak mancing kagak apa-apa.
Sayang, sayang, ayo. Bun, Bu.
Dia mau beli es dawet.
Tapi kan nanti takut batuk.
Ai Ai sama Bun Bun jadi sedih.
Ini uang apaan, Jak?
Cuman kalau buat beli yang baru kagak dapet.
Kalau yang bekas bisa.
Alhamdulillah, makasih ya, Jak.
Udah gira pulang gira.
Kotak apa itu, Pak?
Memang sepatu lamanya Bapak ke mana?
Ini bukan sepatu kerja, Bu.
Tapi sepatu futsal.
Bapak mau main futsal?
Diajak sama teman teman kampus.
Biar badan Bapak selalu sehat dan tampak bugar.
Lebih sehatnya lagi tuh kalau bapak ke kampusnya jalan kaki.
Eh, kenapa diam aja tuh?
Harganya cuma 250 ribu.
Mana yang bener sih, Pak?
Gue mancing, tapi lu diam aja.
Lu gua ajak berdua kemari buat nemenin mancing.
Bukan buat ngobrol.
Pipih teh kenapa senyum-senyum terus?
Oh, terus kumaha hasilnya?
Nggak ada yang merah.
Kita berdua sehat.
Mimi jadi nggak minta dibeliin TV sama Pipi?
Kata Pipi tadi nggak ada uangnya.
Ada atuh, Mi, sekarang mah.
Loh.
Kesel, Ji. Pulang yuk, nggak seru.
Om Herman ganteng.
Badan mak pegel-pegel nih, capek.
Pegel-pegel sama capeknya lah.
Apa artinya, Ji?
Ulu ulu Tis, kamu teh mau ke mana?
Mau beli TV, Pak.
Emangnya kamu teh ada uangnya?
Mumpung uangnya belum kepake sama yang lain.
Oh iya, tis, tis, tis.
Dih, gue baru inget.
Sisa uang kontrakan yang lu baru bayar setengah.
Lunasin.

nanti aku siman juga
iya aku sampai
sampai berjumpa lo itu